Perwakilan Manor Racing menemui Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi di Gedung Kemenpora.
Pertemuan ini membicarakan beberapa pembahasan dan salah satunya mengenai pembiayaan Rio Haryanto.
Mengenai pembayaran Rio yang belum tuntas, Narawi memastikan Rio akan tetap tampil hingga musim berakhir.
Sebelumnya dikabarkan kalau Rio akan terhenti sampai seri ke-11 jika pembayaran ke Manor Racing belum lunas.
Manur menyampaikan bahwa ke depan harus ada penjelasan konkret kepada sponsor.
Akan pentingnya terlibat dalam Formula One.
Saya minta kepada Mr. Abdullah ke depan tolong bantu kami untuk duduk bersama sponsor.
Jelaskan semuanya detail tentang Formula One.